Informasi dari penyelenggaraan ibadah haji tahun 2022.
Saudara, ratusan jemaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1.
Telah tiba di Bandara Amaa, Madinah, Arab Saudi.
Mereka akan tinggal di Madinah selama 9 hari untuk melakukan ibadah sunnah Arba'in.
Sebanyak 393 jemaah calon haji embarkasi Jakarta Pondok Gede 1.
Tiba di Bandara Ama Madinah pada Minggu pagi waktu setempat.
Jemaah selanjutnya dibawa ke tempat penginapan di wilayah Simaliyah atau utara Masjid Nabawi.
Di hari Minggu ada 7.000 hingga 9.000 jemaah haji Indonesia tiba di Madinah.
Ini kita insya Allah akan menerima 8.
Kloter yang melalui fast track ya.
Setelah JKG 1 ini nanti JKG 2 sekitar pukul 10 waktu Arab Saudi.
Insya Allah kita akan menerima kedatangan JKG 2 melalui fast track juga.